Pada Rabu pagi, seluruh penumpang pesawat Citylink di Bandara Juanda Sidoarjo, Jawa Timur.
Turun dari kabin setelah ragu dengan kondisi pilot mereka.
Pasalnya sang pilot meracau saat menyapa penumpang dengan intercom.
Insiden pilot meracau ini terjadi pada maskapai penerbangan Citilink QG800 rute Surabaya-Jakarta.
Orang yang dijadwalkan terbang pukul 6 Rabu pagi terpaksa ditunda setelah penumpangnya keluar dari kabin dan kembali ke ruang tunggu.
Kondisi ini terjadi akibat penumpang meragukan kondisi pilot.
Saat pilot memberikan pengumuman kepada penumpang di kabin pesawat, suara sang pilot terdengar meracau atau berbicara tidak keruan.
Sementara para pramugari tampak berusaha menenangkan para penumpang yang kebingungan.
Penumpang akhirnya turun dan minta pilot diganti.
Sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi ataupun keterangan dari Citilink terkait kejadian tersebut.
Sampai sejauh ini tidak terganggu, kondisi lancar, penerbangan lancar.
Hingga Rabu siang belum ada perwakilan dari Citilink ataupun otoritas Bandara Juanda yang bersedia memberikan penjelasan resmi terkait insiden ini.
Akibat insiden pilot yang meracau, penerbangan pesawat Citilink mengalami penundaan sekitar 1 jam.
Pesawat akhirnya terbang dengan pilot yang baru.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.